Hanya karena ingin sepeda motor, tukang fotokopi nekat membunuh tukang ojek online.
Tersangka mengaku membunuh dan mencuri motor.
Karena tuntutan kekasihnya yang meminta pelaku harus memiliki sepeda motor.
Ratusan pengendara Gojek menghadang kedatangan tersangka Wahyu Hanggara.
Di Mapolrestabes Semarang, Rabu siang.
Mereka berniat balas dendam kepada tersangka yang membunuh rekan mereka.
Adi Firmanto pekan lalu.
Suasana sempat memanas ketika seorang pengendara ojek online memukul tersangka.
Polisi segera mengawal ketat tersangka.
Tersangka ditangkap di rumahnya di Cakung, Jakarta Timur, Selasa malam.
Tersangka mengaku membunuh korban untuk menguasai motor milik korban.
Rencananya motor itu akan dihadiahkan kepada kekasihnya.
Lepas plat nomor, buang pakaian saya yang kena darah, ke darah korbannya.
Pulang ke mana?
Dibuang di kebun belakang.
Polisi menangkap tersangka setelah melacak jejak komunikasinya dengan korban.
Tersangka membunuh korban pada Minggu 10 Juli lalu.
Dan dijerat pasal berlapis dengan ancaman penjara seumur hidup.